Asma teh cuma mendengarkan Abah.
Jadi yang bisa nyuruh Asma pulang cuma Abah.
Iya, ibu sama bapak datengin aja Abah.
Terus minta aja sama Abah supaya Abah nyuruh Asma pulang gitu.
Apa kamu yakin ayah kamu mau mengajak Asma pulang?
Ya kenapa enggak kalau memang ada tawaran yang lebih baik.
Ada apa, Pak?
Maafkan Bapak ya.
Bapak sudah menyia-nyiakan kamu juga Restu.
Perhatian Bapak sama Ibu sama Restu udah cukup besar.
Ini.
Bapak sudah buta.
Sudah tidak bisa melihat kalau Bapak punya istri yang soleha.
Anak yang soleh, Bu.
Udah. Udah.
Udah, Bapak jangan banyak berpikir.
Biar Bapak cepet sembuh.
Bu, maafin Papa ya.
Sekarang Bapak istirahat.
Ibu mau ke dapur.
bukan punya berantakan
Si Ambu kenapa belum ganti baju?
Kan kita mau nengok Pak Hamzah.
Ntar sampai sana, Abah berantem sama dia.
Masa orang sakit si Abah berantem sama orang sakit?
Itu bener we atuh Ambu.
Kayak nggak ada kerjaan yang lebih penting aja.
Pahalanya menengok orang sakit itu sama saja dengan berjalan-jalan di taman surga.
Ya kalau dapet pahala begitu sakedapnya.
Mari Pak, Bu, silakan.
Jangan begitu, Bang.
Saya banyak dosa sama Pak Giman.
Allah tidak akan memaafkan dosa saya kalau Pak Giman sama Asma tidak memaafkan.
Jangan begitu ah, Pak Hamzah.
Pak Hamzah kan lebih tahu dari saya.
Ya, Allah itu Maha Pengampun.
Allah Maha Penyayang.
Sebelum Pak Hamzah minta maaf sama saya juga sudah memaafkan Pak Hamzah.
Iya, dan lagi.
Sudahlah, Pak Hamzah sekarang istirahat aja.
Iya, nggak usah mikirin saya sama Asma.
Pak Giman, sekarang saya baru sadar Asma memang perempuan berakhlak baik.
Karena punya ayah berakhlak baik.
Iya, Pak German.
Pak Hamzah, aduh, jangan memuji seperti itu.
Segala puji hanya bagi Allah semata.
Iya, dan saya insya Allah nanti kasih tahu sama Asma kalau dia insya Allah juga mau memaafkan Pak Hamzah.
Betul Pak Giman.
Tapi tetap saja saya malu.
Atuh kalau masih punya malu, tahu malunya.
Kevin ya? Iya, Non. Biarin Asma aja yang nyerikain ya. Ih, jangan, Non.
Mas Kevinnya teh udah tidur.
Jadi, biarin aja Asma yang nyetrika.
Lagi pula nanti kalau misalnya Mas Kevin marah gara-gara ini.
Ntar Asma yang balik marahin Mas Kevin.
Kalau gitu kita aman ya.
Tuan Kevin pasti takut sama Non Asma.
Tuan Kevin pasti takut kalau Non Asma marah.
Soalnya kan Tuan Kevin cinta banget sama Non.
Kondektur Metro Mini dong. Enak aja.
Kevin sudah susah dikasih tahu.
Kita harus cari jalan lain.
Agar Asma meninggalkan rumah ini dan melupakan Kevin.
Ibu juga selalu membela Asma.
Bahkan pembantu-pembantu.
deket sama dia
Deket sama
Dia.
Siapa lagi yang akan bantu kita di rumah ini?
Alda bisa bantu?

Aku.
ah alda bisa bantu
ah alda bisa bantu
Nggak bisa ngapa-ngapain.
Tapi Alda bisa cari jalan keluarnya.
Apa jalan keluarnya?
Ya, Alda mau bantu.
Tapi setelah Asma keluar dari rumah ini,
Alda tetap mau tinggal di rumah ini.
Kamu jangan gila.
Kamu pikir kamu pantas untuk Kevin apa?
Alia teh nggak menginginkan Kevin.
Tapi Alda bosan.

Tapi jangan salahkan Alda kalau suatu hari nanti.
Kevin yang mau menikah sama Alda.

Kami akan mengizinkan kamu tinggal bersama kami.
Tapi ingat, ini bukan berarti kami mau menjodohkan kamu dengan Kevin.
Kapan Non nikah sama Tuan Kevin?
Buat Asma teh yang namanya pernikahan.
Itu teh harus kenal sama semua keluarganya, Teh.
Jadi maksudnya kan kalau misalnya nikah itu bukan cuma Asma sama Mas Kevin.
Jadi Asma kan pasti nikah sama ibu bapaknya Mas Kevin.
Oma, Abah, gitu kan.
Jadi ya Asma harus kenal semuanya dulu.
Kan Asma pengen belajar jadi istri yang solehah buat Mas Kevin.
Ih, Non Asma, saya yakin pantas jadi istri yang soleha.
Apa sih, Bi?
Ya, nggak jadi, Non. Nggak jadi, nggak apa-apa.
Jadi nggak mau ngasih tahu nih.
Enggak, enggak jadi.
Udah deh, panggil Mas Kevin ya.
Jangan, jangan, jangan.
Tapi Non, jangan marah ya Non.
Saya nggak yakin Non Asma bisa dekat sama Tuan dan Nyonya Besar.
Namanya juga hidup, Bi. Nggak ada yang sempurna kan?
Ada loh, Bi. Dua orang nih ya. Kenal teh juga enggak.
Terpaksa harus nikah bareng karena orang tuanya tuh ngejodohin.
Ada juga nih, Bi, orang yang cinta, cinta pisan.
Eh, orang tuanya teh.
Gak ngebolehin mereka menikah.
Jadi menurut Asma ya, ini semua teh tergantung sama kita yang nyikapinnya.
Saya setuju, Non. Kita tidak bisa menuntut seseorang menjadi sempurna.
Apalagi Bi, yang namanya cari pasangan.
Asma teh nggak nyari yang namanya pasangan sempurna buat Asma.
Gitu. Tapi Asma nyarinya pasangan yang istimewa.
Iya, seperti Non Asma yang istimewa di depan Tuan Kevin.
Terus aja ngerayu terus.
Asma teh cuma mendengarkan Abah.
Jadi yang bisa nyuruh Asma pulang cuma Abah.
Iya, ibu sama bapak datengin aja Abah. Terus minta aja sama Abah.
Supaya Abah nyuruh Asma pulang gitu.
Apa kamu yakin ayah kamu mau mengajak Asma pulang?
Ya, kenapa enggak kalau memang ada tawaran yang lebih baik?
Aku mengerti maksud Alda.
Gimana dengan Alda, Pi?
Untuk saat ini, kita biarkan dia merasa dibutuhkan.
Biar kita lebih mudah manfaatin dia.
Tapi kita juga harus tetap hati-hati, Mi.
Karena dia bukan gadis yang bodoh.
Sama sekali dia bukan gadis yang bodoh.
Dia malah cantik loh, Pi.
Mami juga malah merasa sangat cocok sama dia.
Tapi kita jangan terlalu percaya sama orang lain.
Apalagi dia juga sama-sama perempuan kampung.
Yang penting sekarang kita singkirkan dulu si Asma.
Ntar aku ajak dia ke sini. Kamu baik-baik.
Di rumah ya. Ya. Assalamualaikum, Cinta. Waalaikumsalam, Mas.
Sampai jumpa.
kehendak yang seperti dia